Tidak, kek. Saya hidup sendiri.
Rumah saya memang berantakan.
Karena memang tidak ada yang mengurus.
Jaga kebersihan, kerapihan.
Kendalikan hawa nafsu.
Supaya kita bisa hidup dengan tentram.
Kamu pasti akan mengerti nanti.
Butuh makan untuk beberapa bulan ke depan.
Apalagi dia sendiri tua dan renta.
Kamu manusia bodoh.
Buat apa kamu pikirkan dia?
Dia itu kan bukan apa-apa kamu.
Bukan saudara.
Aku tidak tega melihat anak itu.
Aku harus memberikan uang ini.
Tenagaku masih kuat.
Aku masih bisa mencari uang dengan tenagaku ini.
Aku yakin Allah akan selalu menepati janjinya.
Nek, ambil uang ini, Nek, untuk nenek, Nek.
Untuk makan nenek.
Kamu benar-benar manusia.
Lagi nih.
Ternyata janji Allah tidak selamanya benar.
aku sudah mengeluarkan uang seratus ribu rupiah untuk nenek itu
Rupiah untuk nenek itu.
Seharusnya aku dapat uang Rp1 juta dari apa yang aku sedekahkan.
100 ribu.
Aku sangat kecewa kepadamu ya Allah.

aku sangat kecewa
Tidak selamanya kemujuran itu datang.
Janji Allah mengenai 10
Kali lipat balasan bagi orang-orang yang rajin bersedekah.
Ternyata bohong kan?
Seharusnya uang 100.000 itu dapat kau gunakan untuk makanmu sebulan.
Tetapi sekarang uang itu hilang.
ustaz itu uangmu akan dilipatkan oleh allah
Benar-benar apa aku hari ini?
Ada apa, Kek?
Ada yang ingin saya bicarakan dengan kamu.
Saya lihat kamu sedang menghadapi satu masalah.
Saya hidup sendiri.
Rumah saya memang berantakan.
Karena memang tidak ada yang mengurus.
saya tidak mengurus
Supaya kita bisa hidup dengan tentram.
Kamu pasti akan mengerti nanti.
Kamu masih mau jadi orang yang berpikir dan mendekatkan diri pada Allah.
Dan maksud kakek apa?
Saya cuma mau memberikan ini.
Suatu saat kalau kamu membutuhkan dan terdesak, kamu boleh menjual benda ini.
Tapi syaratnya kalau mau memiliki benda ini, kamu harus memberikan seluruh uang kamu kepada saya.
Saya nggak punya uang, kek.
Makan saja saya belum.
Saya ada uang penghasilan saya hari ini.
Terima kasih kamu sudah menerima saya di rumah kamu.
Dengan kebaikan dan keikhlasan.
Kalau suatu kali kamu terdesak dan membutuhkan.
Kamu boleh jual benda ini.
Di toko perhiasan.
Ada apa, Pak?
Saya mau jual barang saya, Pak.
Sebentar, Pak ya. Silakan.
Bapak pemilik berlian ini?
Berapa Bapak mau jual?
Gimana, Pak, kalau saya tawar 100?
Gimana kalau saya tambah 10 juta lagi?
Nah, seperti apa kondisi
Sesungguhnya.
Allah itu hidup lagi dermawan.
Allah akan merasa malu bila melihat seorang hambanya.
Menengadahkan kedua tangannya memohon.
Dan kemudian Allah menolak dengan kosong dan tangan hampa.